Angin kencang dengan ombak tinggi menjadikan Pantai Mandalika sempurna untuk bermain kitesurfing.
Olahraga ekstrim itu kini cukup digemari wisatawan lokal dan mancanegara.
Informasi menarik berikut sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Sports malam ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Dekartika pamit undur diri, selamat beristirahat dan salam sports.
Sejumlah layang-layang berukuran besar bergerak ke sana kemari ditiup angin kencang di kawasan wisata Pantai Mandalika Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Sementara di bawahnya ada sejumlah peselancar ditarik oleh layang-layang tersebut.
Para peselancar yang sedang bermain kitesurfing tersebut melaju kencang melawan ombak.
Mereka juga melakukan beragam manuver indah sambil melawan ombak.
Sesekali mereka melakukan atraksi terbang layaknya burung penangkap ikan.
Olahraga ekstrem kitesurfing ini sedang diminati banyak wisatawan asing di Pantai Mandalika.
Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat. Mereka memilih Pantai Mandalika sebagai lokasi bermain karena dianggap sangat sempurna untuk kitesurfing.
Pengunjung Pantai Mandalika.
Yang ingin mencoba olahraga ekstrim ini bisa menyewa peralatan yang disediakan pengelola.
Untuk 2 jam permainan, mereka dikenakan biaya sebesar Rp800.000. Oh, rasanya seperti
Ada di surga, Pak. Terbang, bus, pokoknya bebas, tidak ada masalah, Pak. Permainan ini apa hanya mengandalkan angin atau seperti apa? Ya, ini hanya mengandalkan kekuatan angin. Kalau angin tidak ada, berarti kita tidak bisa main yang ini. Ya. Kalau payungnya sendiri di mana beli atau memang?
Ya, saya beli ini peralatannya dari Australia.
Layangnya ya cukup mahal lah.
Juta itu yang satu setnya.
Pengunjung yang akan mencoba kitesurfing ini akan mendapatkan pengarahan dari para instruktur di lapangan.
Karena olahraga ini cukup beresiko.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.